Sekarang Sumatera Selatan.
Ini anak muda no semua.
Jadi yang namanya yang ininya ini anaknya Pak Alex Nurdin.
Sebagai tadinya Bupati Musi Banyuasin.
Terus wakil gubernur nih.
Saya heran, setelah almarhum suami saya, kan itu wong Palembang.
Tidak tahu kenapa orang Palembang sekarang susah sekali loh cari tokoh sebagai pemimpin.
Dulu kalau almarhum kan saya suka nyindir.
Kamu tuh jangan.
Karena saya kan keturunan Bengkulu.
Ibu saya Bengkulu.
Karena bahasa Bengkulu saya itu ambo.
Maksudnya orang Bengkulu kan.
Ya, beliau itu kayaknya udah paling.
Sedunia kalau udah ngomongin orang Palembang.
Nah, sekarang beliau nggak ada.
Sungguh mati susah nyarinya.
Saya bilang ke mana itu yang jagoan-jagoan itu?
Terus ada yang bilang.
Lah pada lah kayo.
Jadi katanya layu.
Yuk manggil kebanyakan sama saya.
Ini udah banyak yang jadi kaya.
Ketika bermain politik.
Jadi sekarang nggak mau terus-terusan main politik.
Oh, mak itu.
Loh iya, saya kalau sama.
Katanya waktu itu agak nostalgia sedikit.
Ketika Pak Taufik bilang mau sama saya.
Dia mau sama saya.
Dulu beliau tuh dipanggilnya si bule.
Masa si bule itu mau sama saya?
Apa sih kelebihan dia?
Jadi terus saya mulai mikir.
Apa ya, saya kan udah denger.
Jadi saya langsung belajar bahasa.
Kalau ndak kita ngerti.
Di kota itu suka dibohongi, ditipu.
Jadi cepat-cepat dong saya belajar.
Saya bilanglah sama Pak Taufik.
Jangan ya ngotai saya.
Kalau orang dari Sumut.
Makanya kalau rapat atau apa.
Nggak ada kesimpulan.
Ya itulah makanya nggak muncul pemimpin.
Tapi kesimpulan nggak ada.
Iya, dipikirin, saya kan orangnya pendiam ya.
Tingkah laku orang.
Padahal tingkah laku orang itu saya tahu.
Jadi saya tahu, oh yang itu dengerin.
Oh, yang itu ngantuk.
Oh, yang ini begini.
Saya ini udah sampai presiden loh.
Udah gitu sekarang saya maunya turun pangkat sendiri.
Pak Jokowi sampai.
Ketika beliau nanya, "Ibu mau nggak jadiin ketua Dewan Pengarah UKP PIP?"
Unit kerja presiden.
Kan cilik yo.
Tapi karena itu pembinaan ideologi Pancasila, saya nggak mikir.
Terus malah Pak Jokowi yang grogi.
Benar Ibu mau?
Pokoknya buat Pancasila saya ditaruh di mana aja saya mau deh.
Bukan ngurusi saya terus.
Ada yang bilang Ibu Mega tuh kekurangan kerjaan dia.
Sampai unit-unit aja dia mau.
Tapi kan keren saya lihat.
Perempuan sebelah saya ini ketua MUI.
Terus Pak Tri.
Bukan, ini Mayjen Pak Wisnu.
Karena dia ketua apa itu ya?
Lalu itu Yudi Latif.
Kan yang nunduk nih siapa ya?
Nah, Pak Mahfud itu sebagai untuk hukumnya.
Terus Pak Andreas.
Lalu Pak Sudamek.
Itu pengusaha kacang.
Tapi untuk agama Buddha.
Terus si Buya.
Jadi kalau saya bilang.
Ya terus aja saya bilang.
Saya paling muda di antara kalian loh ya.
Padahal kalau saya hitung yang masih muda itu.
Kalau dari Dewan Pengarah itu.
Kalau tidak salah Pak Sudamek ya.
Tapi lucu juga loh kumpul sama orang tua-tua ini.
Jadi malah jadi muda loh.
Saya tidak sangka kalau saya pikir Pak Maruf itu orangnya.
Kan ketua MUI ya.
Eh, ternyata bisa juga.
Jadi rame lah kalau kita kumpul tua-tua.
Tapi umur saya mau 17 loh.
Aduh, Dodi ini baru.
47. Nah, kalau ininya sekarang pasangannya.
Haji Muhammad Giri Ramanda Kimas.
Nah, dia ini sebetulnya ponakan saya.
Tapi tidak kolusi.
Karena saya sudah bilang sama bapak ibunya.
Saya sembelih kalian.
Kamu jaga nih dua anak muda.
Udah dua anak muda.
Ya, saat ini kalau Giri baru 37.
Jadi dia ini.
Jadi kalau Dodi itu mendapatkan predikat magna cum laude.
Jadi gelar sarjana ekonomi di Universitas Leuven, Belgia.
Lalu berpartisipasi dalam Forum 100 Kepemimpinan Asia di Filipina pada 2008. Bisa Wakil Ketua Komisi 6 DPR RI ketika periode 2014-2019. Dan jabatan terakhir adalah Bupati Banyuasin. Iya, Musi Banyuasin 2017. Itu. Jadi kan pintar. Tadi saya bilang kan karakter tuh bahwa pintar itu perlu, tapi bukan satu-satunya. Kalau Giri itu mulai masuk ke PDI Perjuangan sebagai pengurus Banteng Muda Indonesia. Lalu anggota DPRD Sumsel 2 periode. Dan sekarang adalah ketua DPD dari Sumsel. Nah, karena muda-muda, saya udah bilang pada mereka, awas loh, lupa diri. Karena sama pintar, juga sudah punya prestasi. Nah, nanti kalau sudah kolusi lagi berdua nih. Jadi, iyo kaget ngotak iya kupu loh. Jadi tolong dijago. Ya, silakan duduk, makasih.